Gagal bertahan usai menjalani operasi pemisahan perut.
Bayi kembar siam Sofia.
Kamis pagi akhirnya meninggal dunia.
Isak tangis keluarga mewarnai pemakaman.
Isak tangis kesedihan keluarga tak terbendung.
Saat prosesi pemakaman.
Bayi Sofia berlangsung di pemakaman umum.
Bayi kembar siam Sofia dan Salma.
Sebelumnya menjalani operasi darurat pemisahan perut.
Dalam operasi ini,
Sofia sempat mengalami gagal fungsi multi organ.
Sehingga kondisinya semakin memburuk.
Hingga akhirnya dokter menyatakan.
Sofia meninggal dunia pada Kamis pagi.
Ivan, ayah bayi kembar siam.
Hanya bisa pasrah dan ikhlas menerima semua ini.
Karena hal tersebut sudah takdir dari Tuhan.
Tim dokter kembar siam dari RSUD Dr. Soetomo.
Sudah berusaha yang terbaik buat anak kita.
Pada saat ini memang Salma juga masih dalam kondisi.
Belum stabil sesungguhnya.
Tim bedah kembar siam RSUD Dr. Sutomo menjelaskan.
Sofia yang meninggal usai dioperasi itu.
Diketahui memang sudah dalam kondisi lemah.
Saat menjalani serangkaian operasi.
Sementara Salma, saudara kembar Sofia.
Hingga kini masih dalam kondisi kritis.
Dan tengah menjalani perawatan intensif.
Bayi Sofia meninggal dunia.
Sebab meninggalnya karena gagal fungsi multi organ.
Karena kelainan bawaan kembar siam yang kompleks.
Organ-organnya tidak lengkap.
Saat ini bayi Salma masih berada di ruang NICU.
Di RSUD Dr. Sutomo Surabaya.